Saudara, ratusan ribu jemaah calon haji Indonesia tiba di Arab Saudi.
Total sudah ada 127 ribu calon haji asal Indonesia yang berada di Tanah Suci.
Ribu jemaah calon haji di antaranya mulai memadati Masjidil Haram di Mekah.
Selanjutnya jemaah haji melakukan umroh wajib sebagai rangkaian dari ritual haji.